Dalam penutupan Rakernas PDI Perjuangan, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri meminta partai menunjukkan citra Ganjar Pranowo secara otentik, yaitu sebagai capres yang memang dekat dengan rakyat.
Pidato penutup Rakernas pada Kamis sore, Mega meminta seluruh mesin partai termasuk para calon legislatif di seluruh tingkatan agar menjadi mesin pemenangan yang mandiri dan cakap. Kader partai diminta untuk terus menyatu dengan akar rumput. Menurut Megawati, berkaca dari pengalamannya sendiri, kesatuan dengan akar rumput.
Rakyat akan menjadi kekuatan yang sangat besar yang bisa diandalkan partai. Sosialisasikan ke seluruh pelosok negeri siapa yang akan dijadikan calon presiden dari PDI Perjuangan, yaitu bernama Pak Ganjar Pranowo. Kemarin telah kita bahas Pak Ganjar ini mau ditampilkan seperti apa.
Saya dengan yakin, hakul yakin, saya mengatakan.
Tampilkan Pak Ganjar itu dengan otentik, rasional, dan sesuai dengan karakternya yang menyatu dengan akar rumput.
Sebab kalau kita melihat Bung Karno dari sejak muda sampai beliau wafat.
Beliau dapat menampilkan yang namanya diri beliau.
Bung Karno adalah Bung.